Sementara itu, dua orang pemuda di Probolinggo Rabu siang babak belur dihajar massa setelah kepergok mencuri motor.
Beruntung aksi main hakim sendiri ini dapat dicegah oleh petugas kepolisian.
Aksi pencurian sepeda motor dilakukan dua pemuda, semuanya warga desa Pedagangan, Kecamatan Tiris, Probolinggo.
Tetapi aksi mereka ini gagal, meskipun sempat melarikan sepeda metik curiannya, warga berhasil mengejar dan menangkap mereka.
Keduanya kemudian harus menerima berbagai pukulan dari warga yang kesal.
Beruntung kedua pelaku ini diamankan polisi dan dibawa masuk ke rumah warga.
Evakuasi seorang pelaku ke mobil polisi awalnya berlangsung mulus, tetapi tidak dengan pelaku kedua.
Sesaat setelah dia keluar dari rumah, warga langsung memukulinya bertubi-tubi.
Polisi sempat kewalahan untuk menyelamatkan pelaku ini sebelum akhirnya bisa membawanya ke Mapolres setempat.
Tahu saya pulang, langsung diserempet sama malingnya. Sampean sempat diserempet? Saya. Yang dua jatuh. Langsung ini di depannya maling, ini saya. Tidak bisa jatuh di sini, langsung kena itu.
Warga mengaku memukuli para pelaku karena kesal mengingat di desa mereka kerap terjadi pencurian sepeda motor.